Pertamanan dan Pemakaman serta para pemuka agama dalam pembuatan SOP tata cara penguburan jenazah COVID-19. Taman Pemakaman Pondok Rangon dan Tegal Alur menjadi tempat pemakaman jenazah COVID-19. Berkoordinasi dengan Dinas Pertamanan Pemakaman bagaimana kegiatan pemulasaran jenazah, termasuk dengan para pemuka agama untuk membuat standar operasinya.
Kita tahu bahwa jenazah itu harus diperlakukan secara khusus ya, dan ini sudah kita informasikan ke semua rumah sakit yang di Jakarta.
Sehingga mereka tahu tata cara prosedurnya.
Jadi kalau ada kasus tanda kutip meninggal.
Bisa menghubungi nomor kontak yang sudah kita bagikan, tim dari Dinas Taman dan Pemakaman tadi.
Kemudian dari situ akan dilakukan sesuai SOP dan memang perlakuannya kita sediakan peti ya yang disediakan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Sementara itu, Dinas Kesehatan Provinsi Sumatera Utara sudah menerima 350 alat pelindung diri.
Dari Kementerian Kesehatan. APD tersebut akan diserahkan kepada tenaga medis yang menangani pasien COVID-19.
APD yang diterima di kantor Dinas Kesehatan Provinsi Sumatera Utara, Jalan Muhammad Yamin, Medan ini akan diserahkan kepada tenaga medis yang menangani pasien COVID-19.
Terutama dokter dan perawat di Rumah Sakit GL Tobing.
Sebab inilah rumah sakit yang akan dijadikan rumah sakit utama penanganan pasien dengan pengawasan COVID-19 di Sumatera Utara.
Ada 350 paket berisi APD.
Masker N95, sarung tangan bersih dan sarung tangan panjang, kacamata, sepatu boot, serta cover sepatu.
APD ini disediakan agar petugas medis dapat melaksanakan tugas dengan aman.
Paket APD lain juga sedang dikirim ke Sumatera Utara.
Satuan gugus tugas penanganan COVID-19 di Sumatera Utara akan menerima APD yang siap digunakan untuk menangani kasus COVID-19 selanjutnya.
Beritahukan kepada tenaga medis dan juga pada masyarakat.
Bahwa di Dinas Kesehatan Provinsi sudah tersedia APD yang merupakan bantuan dari Kementerian Kesehatan.
Yang akan dipergunakan untuk tenaga medis yang akan melakukan pemeriksaan dan pengawasan terhadap PDP.
Kemudian selanjutnya tentunya kita masih menunggu barang yang sampai, APD yang akan dibeli oleh gugus tugas penanganan COVID-19.
Dan juga ya akan dibeli oleh Bapak Gubernur Sumatera Utara. Ya, jadi.
Yang tersedia ini ada yang 7 item dan juga ada yang 5 item. Tunjukkan.
Ya, jadi kalau yang 7 item ini itu terdiri yang pertama dari masker.
Kemudian juga ada sarung tangan bersih dan sarung tangan panjang.
Kemudian ada baju, ada kacamata, ada sepatu, dan ada cover sepatu.
Ini sudah dapat digunakan oleh tenaga medis. Ya.
Ada berita duka datang dari Universitas Gadjah Mada, Yogyakarta.
Guru Besar Fakultas Kedokteran, Kesehatan Masyarakat dan Keperawatan meninggal karena positif terpapar virus corona.
Inilah kasus pertama korban positif corona yang meninggal di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sementara itu, Ikatan Dokter Indonesia mengkonfirmasi 7 dokter telah meninggal dunia akibat terserang COVID-19.
Profesor Iwan Dwi Prahasto meninggal pada Selasa dini hari di Rumah Sakit Umum Pusat Dr. Sarjito.
Jenazah diberangkatkan dari rumah sakit langsung ke pemakaman dosen UGM di Sawitsari, Sleman.
Tanpa singgah di gedung pusat Balairung UGM seperti almarhum guru besar yang lain.
Meski demikian, UGM tetap memberi penghormatan terakhir yang dipimpin langsung oleh Rektor UGM, Panut Mulyono.
Pemakaman almarhum dilakukan petugas yang menggunakan alat pelindung diri lengkap.
Sampai Selasa ini tercatat ada
Positif virus corona di Yogyakarta dengan perincian 1 kasus sembuh, 1 kasus meninggal, dan 3 pasien saat ini masih diisolasi di 3
Rumah sakit berbeda. Itu sudah dilakukan pemeriksaan kontak tracer dan sudah dilakukan pemeriksaan swab.
Sebagian sudah diketahui hasilnya seperti dari Prof. Uut selaku istri dari almarhum itu negatif hasil pemeriksaannya.
Itu, Ikatan Dokter Indonesia mengonfirmasi hingga saat ini ada 7 dokter yang telah meninggal dunia akibat terserang COVID-19.
Salah satunya adalah Dr. Bambang Sutrisna, Guru Besar Epidemiologi FKM Universitas Indonesia.
Dokter Bambang diketahui ikut turun tangan dalam menangani pasien terjangkit virus corona.
Kabar duka ini juga diumumkan oleh Ikatan Dokter Indonesia.
Melalui unggahan di akun Instagram IDI, diketahui Dr. Bambang wafat pada Senin 23 Maret 2020 di Rumah Sakit Persahabatan pada pukul 8.30 waktu Indonesia Barat.
Sebelumnya Idi juga mengunggah 6 foto dokter lainnya yang meninggal dunia karena virus corona.
Hingga saat ini di DKI Jakarta sudah ada 42 tenaga kesehatan yang positif telah terjangkit virus corona.
Tenaga kesehatan yang terinfeksi mencapai 42.
Selanjutnya, terkait dengan jumlah ODP, pada hari ini berjumlah 1.465.
Demi mengurangi angka penyebaran virus corona, Pemprov DKI Jakarta tak henti mengingatkan agar masyarakat tetap tinggal di rumah dan jaga jarak.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kasus kematian akibat wabah COVID-19.
Terus bertambah dan meninggalkan duka mendalam bagi keluarga yang ditinggalkan.
Salah seorang korban meninggal adalah Guru Besar Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia, Profesor Bambang Sutrisna.
Malam ini CNN Indonesia Prime News akan berbincang melalui sambungan telepon dengan putri almarhum Bambang Sutrisna yang sempat mencurahkan isi hatinya di media sosial tentang kesedihannya ditinggal pergi sang ayah.
Putri almarhum juga menghimbau agar peristiwa.
Kepergian sang ayah dijadikan pelajaran untuk semua orang agar tak main-main dengan wabah COVID-19.
Dan sudah bergabung bersama kami Leodita Triwahyuni, putri almarhum Profesor Bambang Sutrisna melalui sambungan telepon.
Selamat malam, Leonita.
Leonita, sebelumnya kami dari tim CNN Indonesia mengucapkan turut berduka cita atas meninggalnya ayahanda Profesor Bambang Sutrisna.
Semoga Anda sekeluarga tabah.
Leonita, bagaimana kondisi keluarga hari ini setelah kepergian ayahanda?
Ya, kami berusaha ikhlas sih.
Nggak ada perubahan berarti selain papa nggak ada.
Jadi ya yang hilang ya orangnya, perasaan ada orangnya juga hilang gitu.
Di luar itu kegiatan kami masing-masing masih tetap berjalan sih.
Sosok Profesor Bambang Sutrisna itu seperti apa sih di mata Anda dan juga keluarga besar?
Papa itu pekerja keras.
Semua orang pasti tahulah banyak omongan-omongan tentang papa.
Kerjanya bisa kalau bisa 24 jam ditambahin mungkin akan ditambah sama beliau.
Jadi nggak ada mikir, oh iya saya harus istirahat gitu, nggak ada.
Orangnya suka bekerja, mengutamakan pasien, mengutamakan perannya sebagai peneliti dan pendidik gitu.
Oke, Leonita, kami dengar banyak juga sebetulnya mahasiswanya di FKM UI yang kehilangan.
Namun di sisi lain beliau juga masih praktek di saat-saat terakhir begitu, mungkin bisa Anda ceritakan.
Iya, betul. Papa masih praktek sih sampai terakhir hari Jumat tanggal 19 itu juga masih praktek.
Karena kan memang biarpun pasiennya nggak terlalu banyak, tapi selalu ada yang nunggu gitu.
Jadi mau nggak mau harus ada yang nolongin kan kalau ada pasien datang gitu.
Oke, Anda sempat curhat sebetulnya di media sosial Anda mengatakan bahwa ada pasien kemudian yang datang.
Namun ternyata pasien tersebut positif gitu. Mungkin bisa diceritakan sedikit berbagi kepada kami.
Jadi papa sih sebenarnya ada cerita.
Mama juga ada cerita.
Bahwa tanggal 12 kemarin itu ada pasien datang.
Kita sebenarnya awalnya nggak tahu ini pasiennya pasien apa datang.
Saya sempat baca rekam medisnya juga.
Pasien datang dengan sesak, dengan batuk gitu.
Jadi ya seperti biasa kita periksa, kita lakukan pemeriksaan lab sama ronsen juga gitu.
Kita nggak tahu pasien ini pasien apa.
Cuman dari awal kan memang sudah curiga.
Oh iya nih, jangan-jangan suspek COVID.
Pasiennya juga mengaku pulang paksa dari salah satu rumah sakit gitu.
Jadi pasiennya bilang pulang paksa.
Jadi kita jadi lebih makin curiga kan.
Nah, ternyata setelah hasil ronsennya keluar, gambaran ronsennya itu khas banget pneumonia.
Jadi radang paru-paru.
Yang memang sebenarnya kalau kita tahu kalau COVID itu juga memberikan gambaran khas pada paru-paru gitu.
Memang gambaran peradangan.
Yang kita sebut pneumonia itu.
Jadi walaupun kita nggak tahu juga ini pasien benar-benar positif corona atau enggak.
Karena seperti semua orang tahu di Indonesia untuk swab aja tenaga medis saja nggak dapat slot.
Apalagi pasien gitu.
Jadi belum bisa bilang apa-apa juga karena hasil swab papa juga belum keluar.
Tapi kemarin status terakhir memang sebagai PDP Corona.
Ayah Anda sebagai seorang tenaga medis, sebagai seorang dokter.
Meskipun sejak awal mungkin punya firasat dan bisa melihat gejala-gejala pasien tersebut COVID.
Tidak menolak pasien tersebut begitu ya, Leonita?
Justru mamah kan ya mungkin itu karena habis acara pernikahan saya.
Jadi mama tuh sempat bilang udahlah nggak usah di ini kan nggak tahu juga ini pasien dari mana kok tiba-tiba datang gitu.
Terus kata papa malah, janganlah ini kasihan.
Pasiennya dari jauh.
Akhirnya ya udah ditolong deh.
Kemudian mungkin bisa diceritakan Anda juga sempat curhat sebetulnya di media sosial, berbagi kepada kami di sini.
Dan juga masyarakat pada saat detik-detik terakhir dan sampai kemudian beliau ini dimakamkan.
Anda sempat curhat bahwa semuanya itu dialami sangat berat dan juga sendirian begitu, Leonita.
Sejujurnya saya sendiri paham sih.
Namanya ruang isolasi itu memang benar-benar isolasi yang sesungguhnya.
Jadi satu ruangan sendiri.
Perawat juga tidak mungkin ada standby di situ 24 jam.
Tapi memang di dekat situ bisa memantau keadaan pasien. Gitu.
Tapi ya memang benar-benar sendiri.
Dan papa kemarin sebelum meninggal malamnya sempat telepon-telepon saya berkali-kali.
Tapi sesek gitu.
Akhirnya saya telepon ke rumah sakit juga beberapa kali untuk minta tolong agar perawat melihat gitu.
Artinya di saat-saat terakhir beliau itu tidak ada keluarga begitu yang menemani?
Jadi sistemnya adalah ruang isolasi.
Di depan itu sebenarnya ada ruang tunggu.
Tapi ruang tunggu itu kami baru diperbolehkan masuk ke situ ketika keadaan papa sudah buruk.
Tapi dari situ juga tidak bisa lihat apa-apa.
Dan saya lihat keluarga pasien lain yang pasiennya masih baik-baik saja menunggunya di luar.
Benar-benar di luar bangsal tersebut.
Artinya sampai detik terakhir.
Sampai ayahanda Anda kemudian meninggal dunia itu tidak ada keluarga yang bisa menemani karena memang harus ditempatkan di ruang isolasi begitu ya?
Anda sempat curah juga sebetulnya di media sosial soal harus masyarakatnya harus memetik pelajaran dari peristiwa ini sehingga tidak meremehkan penyebaran wabah COVID-19.
Mungkin bisa Anda jelaskan, Leonita.
Jadi sebenarnya virus itu kita tahu kan.
Seperti flu aja mudah sekali tersebar.
Kalau kita nggak mau memutuskan rantai penyebarannya, nggak akan selesai masalah seperti ini.
Nanti akan menular, menular, menular.
Kalau tenaga medis saja.
Sebenarnya tenaga medis kita tahu dokter di Indonesia ya jumlahnya segitu.
Tidak akan dalam sekejap bertambah seperti timbulnya virus.
Tapi kalau misalnya tenaga medisnya segitu aja.
Terus pasiennya membludak.
Nggak bisa kita juga mau nolongin pasien juga sulit gitu.
Jadi kalau bisa ya jangan ke mana-mana.
Di rumah, jaga kebersihan.
Dan nggak perlulah panic buying sampai beli APD ke mana-mana.
Atau beli makanan berlebihan.
Karena itu nanti membahayakan kita tenaga medis di rumah sakit.
Kebetulan saya sendiri juga tenaga medis.
Jadi kita tahu dari grup-grup aja.
Udah terlihat, bahkan teman-teman kita sendiri masih nyari.
Beli APD di mana sih gitu.
Bahkan kita nyari masker.
Masker aja tuh terbatas buat kita.
Jadi kalau bisa sih jangan ke mana-mana untuk memutus rantai penyebaran.
Dan kalau bisa pemerintah juga memperhatikan APD untuk tenaga medis yang saat ini lagi bertugas.
Artinya Anda mengatakan sebagai petugas medis juga sebagai dokter PPDS.
Yang bertugas di salah satu rumah sakit.
Anda juga merasa bahwa petugas medis saat ini belum terlindungi dengan kekurangan APD begitu, Leonita?
Ada pesan khusus mungkin yang ingin Anda sampaikan kepada masyarakat dan juga kepada pemerintah setelah ayahanda Anda meninggal dunia begitu?
Semoga dengan hal-hal seperti ini.
Ini kan kejadian buruk.
Dan saya rasa nggak cuma saya aja yang ada di posisi ini.
Ada beberapa teman-teman juga.
berada di posisi seperti saya.
Jadi ya cukup dengan di rumah aja sebenarnya udah bikin kita sedikit lebih tenang.
Dengan nggak banyak orang berkeliaran.
Dengan nggak banyak orang berkumpul.
Itu udah membantu banget untuk memutus rantai penyebaran.
Dan balik lagi untuk pemerintah sih saya harap ya penyediaan APD untuk para petugas medis agar lebih diperhatikan.
Karena kita jumlahnya juga nggak banyak.
Tapi pasien juga makin membludak.
Agak sulit nanti buat kita untuk menangani pasien gitu.
Oke, terima kasih sekali Leonita Triwahyuni atas waktunya di tengah duka mau berbagi cerita dengan CNN Indonesia Prime News malam hari ini.
Sekali lagi kami keluarga besar CNN Indonesia mengucapkan turut berduka cita atas meninggalnya ayahanda Anda.
Salam hangat untuk keluarga.
Ya, terima kasih.
dan rencana pemerintah kota depok melakukan rapid test covid sembilan belas di tingkat puskesmas

Tingkat puskesmas belum terlaksana.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.